Orang kayak Nathan itu sekali-kali emang harus digituin.
Siapa tahu Nathan itu lagi ada masalah.
Dan gimana coba kalau misalkan dengan cara dia dihukum?
Malah ngebuat dia makin stres, malah nambahin bebannya dia.
Kok lo jadi care sih sama Nathan?
Iya deh, Sal. Gue juga penasaran.
Lo tuh sebenarnya ada rasa gak sih sama Nathan?
Lo emang minta gue beri.
Weh, sabar. Santai, Bor, santai.
Kalau kalian mau ribut di sini, gue gak bakalan segan-segan ngelaporin kalian ke kepala sekolah.
Santai, Pak Ketos. Nathan gak bakal bikin ribut kok.
Muka-mukanya aja kayak mau nelan orang.
Damai, damai, damai, damai, santai.
Mungkin kalian belum familiar dengan peraturan di sekolah ini.
SMA Garuda tidak akan pernah mentolerir yang namanya perbuatan onar.
Dan gue sebagai ketua OSIS di sini bakal memastikan peraturan itu ditegakkan.
Yaudah, kita cabut yuk. Yuk.
Gue gak peduli kalau lo punya masalah di luar ya.
Asal lo jangan pernah buat onar di sekolah ini.
Tenang aja, gue gak bakal cari masalah kok.
Lo bakal ngerusuin gue kayak ibu-ibu lagi arisan.
Lo kenapa jadi ngetawain gue, hah?
Karena aku udah lama gak jalan jauh, Pa.
Kita duduk dulu.
Kasian kamu capek.
Kamu masih suka jus mangga?
Kamu kok masih ingat? Iya.
Aku tahu dekat sini ada yang jual jus mangganya enak banget.
Tapi kamu harus tunggu di sini sampai aku balik.
Jangan ke mana-mana, Mel.
jangan kemana mana mel
Tungguin aku ya.
Jangan lama-lama ya.
Kebetulan kita ketemu di sini.
Yang waktu itu ke rumah sakit ya?
Iya, aku Astrid.
Syukurlah kalau Mbak masih ingat sama aku.
Mbak ngapain di sini?
Mbak, temenin aku ngopi-ngopi yuk.
Di sekitar sini ada coffee shop yang enak banget.
Ayo. Tapi aku lagi.
Kenapa lo seneng banget gitu?
Secara hari ini tuh gak ada pengganggu di kelas.
Bentar.
Maksudnya ya?
Abis gue bete sih sama dia.
Gak pernah piket setiap hari.
Yaudah akhirnya gue aduin aja ke Pak Rudi.
Eh, dia sekarang dihukum deh.
Nggak boleh masuk sampai istirahat.
Habis itu sekarang dia kayaknya lagi dijemur deh di lapangan.
Kok lo malah senang sih udah ngebuat Nathan dihukum?
Tau loh, Fah.
Jangan gitu terus dong sama Nata.
Gak boleh gitu ah.
Orang kayak Nathan itu sekali-kali emang harus digituin.
Siapa tahu Nathan itu lagi ada masalah.
Dan gimana coba kalau misalkan dengan cara dia dihukum?
Malah ngebuat dia makin stres, malah nambahin bebannya dia.
Kok lo jadi care sih sama Nathan?

Gue juga penasaran.
Lo tuh sebenarnya ada rasa gak sih sama Nathan?
Soalnya Nathan tuh kayak serius gitu sama lo.
Nih ya, gue bilangin sama lo berdua.
Tipe-tipe cowok kayak Nathan itu cuma berjuang di awal doang.
Bagi mereka itu sensasi ngedapetin cewek itu yang paling spesial.
Nanti kalau misalnya udah dapet, udah deh.
Gak mau dipertahanin.
Udah deh, Afifah yang paling bener.
Ih, orang gue bener juga.
Gue beli somai dulu ya.
Bukannya tadi udah pesen soto ya? Lagi sih. Mungkin buat
ya gue sih
Kali.
Lu tuh harus banyak-banyak bersabar sama gengnya Dimas.
Mending lu gak usah cari masalah sama dia.
Karena si Aldo bakal ngeribetin lu.
Gue juga takut banget sama mereka.
Sampai-sampai bulu kuduk gue merinding.
Ya orang gitu kenyataannya.
Gue gak suka aja sama sikap mereka yang sok jagoan.
Sok bisa ngelakuin semuanya.
Ya mau gak mau kita ngalah dulu lah, Nat.
Bukan karena kita pengecut.
Kita buat menghindari konflik.
Omongan lu kadang keren juga, Bud.
Tapi si Salma tahu nggak ya kalau gue dihukum?
Kan kalau ada dia, capek gue pasti langsung hilang.
Mendingan gak usah deh.
Ya soalnya si Rahma sama Salma kan sepaket.
Ntar temen lo yang ini nih.
Baper kenapa lagi lo?
Doi gagal ngasih surat cinta ke Rahma.
Waktu lo tinggal 6 hari lagi.
Gercep dong lo kalau nggak mau dikatain cupu.
Pasti kamu kalau ketemu sama Daniel seneng deh.
Ada di sini? Iya, tadi aku diajak.
Aku kenalin, Pak. Ini namanya Astrid.
Astrid, kenalin, ini suami aku.
Tapi kita lagi pesen kopi dan kopinya belum datang.
Mas Ardi mau aku pesenin sekalian?
Sekarang kita ngobrol-ngobrol sebentar di sini, ya.
Gak usah, terima kasih.
Meli harus istirahat.
Aku boleh nggak minta nomor telepon Mbak?
Aku nggak punya HP.
Gimana kalau minta nomor teleponnya Mas Ardi?
Jadi biar aku komunikasi sama Astrid gampang.
Terus kita bisa ketemuan lagi.
Ini kartu nama saya.
Makasih ya. Yuk. Ya.